Warga Barabaraya, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Sabtu dini hari dikejutkan dengan aksi salah satu warganya.
Yang mengamuk dan membakar sejumlah pakaian istrinya di halaman rumahnya.
Usai mendapat laporan, aparat kepolisian yang diterjunkan ke lokasi.
Langsung menangkap pelaku dan mengevakuasi istri pelaku.
Saat interogasi awal di Mapolsek Makassar,
Pelaku yang tengah dalam kondisi mabuk berat itu.
Mengaku cemburu pada istrinya yang kabur dari rumah selama 2 hari.
Informasi awalnya katanya istrinya kabur dari rumahnya beberapa hari.
Terus istrinya kembali, di situlah mulai cekcok.
Suaminya dalam keadaan mabok.
Terus membakar beberapa lembar pakaian istrinya.
Konflik rumah tangga yang berujung aksi kriminalitas.
Juga terjadi di Bekasi, Jawa Barat.
Gara-gara terbakar api cemburu.
YN, warga Wangunharja, Cikarang Utara.
Menganiaya suaminya sendiri dengan sebilah pisau dan gunting.
Aksi itu dilakukan pelaku saat korban tengah tertidur lelap pada Sabtu pagi.
Usai menganiaya suaminya, pelaku lalu menyerahkan diri ke polisi.
Kepada polisi Sabtu siang, pelaku mengaku terbakar cemburu.
Setelah melihat obrolan.
Suami dengan seorang wanita melalui pesan singkat.
Alat bukti yang digunakan untuk menusuk, yaitu gunting kecil maupun pisau dapur.
351 penganiayaan berat.
Ancaman hukuman? 2 tahun 8 bulan.
Akibat penganiayaan tersebut, korban yang berprofesi sebagai guru sekolah dasar tersebut
mengalami luka wangi dan kegagalan di sekolah tersebut
Paha, betis, dan alat vital.
Tim Liputan CNN Indonesia.